Siapa yang tak pernah mendengar alunan jaran goyang?
Sejak dirilis tahun lalu, dangdut koplo yang satu ini masih masuk dalam jajaran lagu dangdut hits favorit.
Single yang dipopulerkan penyanyi Nella Kharisma hingga Via Vallen ini.
Nampaknya sudah punya tempat tersendiri di hati para penikmat musik Melayu.
Tidak hanya dalam negeri, namun hingga mancanegara.
Kawaton serem hubungan kita semula ada.
Ya, termasuk di hati Lexis Mazerski alias si Raja Dangdut dari Amerika.
Pria bule yang doyan membawakan lagu dangdut ini baru saja mengunggah cover lagu Jaran Goyang.
Meski fasih menyanyikan Jaran Goyang sambil keliling Los Angeles,
Logat si Raja Dangdut Amerika.
Tak jarang terdengar lucu di telinga para pendengarnya.
Apalagi Lexis bernyanyi sambil ikut bergoyang.
Tak hanya di Amerika, di Korea ada artis penggemar dangdut Song Danbi.
Yang ikut mengunggah video belajar menyanyi lagu Jaran Goyang di channel YouTube-nya.